Untuk mengantisipasi meningkatnya tindak asusila di bulan Ramadan,
Petugas gabungan Kota Probolinggo merazia sejumlah rumah kos dan tempat hiburan Selasa malam.
Hasilnya, tiga pasangan mesum dan belasan pemandu lagu diamankan petugas.
Satuan Polisi Pamong Praja bersama Kepolisian Resor Probolinggo Kota dan TNI.
Gelar razia ke sejumlah rumah kos, tempat hiburan malam dan tempat yang disinyalir.
Sering dibuat mesum dan ajang pesta miras remaja Selasa malam.
Satu persatu rumah kos di Jalan Mawar dan Cempaka digeledah petugas.
Alhasil petugas memergoki dan langsung mengamankan sejumlah pasangan bukan suami istri.
Yang sedang berduaan di dalam kamar kos.
Razia dilanjutkan ke rumah karaoke BJ dan Pop City.
Di tempat tersebut petugas mendapati enam pemandu lagu yang sedang mabuk.
Mereka pun langsung diamankan ke mobil patroli Pol PP.
Razia ini dilakukan agar umat muslim lebih khusyuk saat menunaikan.
Ibadah di bulan puasa.
Kita bermaksud dalam rangka menjelang bulan Ramadan ini.
Kita berharap keadaan Kota Probolinggo jadi kondusif.
Bahkan nanti selama bulan Ramadan pun kita akan tetap melakukan giat seperti ini.
Supaya apa? Supaya masyarakat dalam menjalankan ibadah puasa bisa tenang dan sebagainya.
Razia semacam ini akan terus dilakukan petugas gabungan Satpol PP.
Petugas kepolisian dan TNI sampai selesai Hari Raya Idul Fitri atau H+7 nanti.